Perekonomian membaik tentunya akan terus perlu dibina, dipacu dengan kegiatan masyarakat.
Misalnya dengan pandemi, sekarang banyak yang dilakukan online.
Jadi kita menggunakan transaksi melalui dunia maya.
Dan ini semakin mengembangkan UKM yang berada di rumahan, terutama dilakukan oleh perempuan.
Jadi kalau 51% penduduk Indonesia adalah perempuan dan UKM perempuan itu sekitar 80%.
Dan kemudian mereka ini bisa tumbuh.
Dan memang perempuan biasanya lebih rapih dalam.
Mohon izin Pak Stepanus, bukan maksud saya merendahkan laki-laki, tidak.
Tetapi mereka lebih mengambil kesempatan.
Nah, seperti itulah yang harus kita dukung.